Sejumlah warga di Pekanbaru Riau jatuh sakit dan terpaksa mengungsi akibat kabut asap yang ditimbulkan kebakaran hutan dan lahan.
Sementara warga di Kota Jambi memasangi patung penari selamat datang dengan masker sebagai ungkapan kekecewaan terhadap buruknya penanganan asap kebakaran hutan.
Citra Lestari tinggal di sebuah rumah kontrakan kecil di Pekanbaru, Riau.
Wilayah tempat tinggalnya di Kelurahan Tanggerang Tengah, Kecamatan Marpoyan Damai, tak luput dari serangan kabut asap.
Satu bulan sudah Pekanbaru diselimuti kabut asap.
Citra bersama suami dan kedua anaknya masih coba bertahan di rumah mereka.
Namun asap mulai masuk melalui ventilasi.
Sejak 2 minggu terakhir, Citra akhirnya memutuskan mengungsi ke rumah orang tuanya yang memiliki pendingin udara.
Ini rencana mau mengungsi ke rumah.
Orang tua gitu, Mas. Orang tua kebetulan di sana kan ada AC gitu kan, Mas.
Bisa lah anak-anak di situ belajar nyaman gitu kan, Mas.
Di situ rencana saya memang mau mengungsi lah.
Karena udah nggak tahan kali seperti ini gitu kan.
Citra sedih karena anak sulungnya sudah sebulan tidak masuk sekolah.
Ia berharap pemerintah setempat bersama pihak terkait segera menangani kebakaran hutan dan lahan.
Agar keluarganya bisa menghirup udara segar.
Dan kembali hidup normal.
Sementara pada Kamis pagi, warga Jambi meluapkan kekecewaannya akan asap kebakaran hutan dan lahan yang tak kunjung hilang.
Dengan memasang masker pada patung penari selamat datang di kawasan Taman Adipura, Kota Jambi.
Salah satu patung juga dibalut dengan kain kafan sebagai simbol kematian bagi mereka yang menghirup asap kebakaran hutan.
Warga menilai penanganan pemerintah provinsi akan asap kebakaran hutan dan lahan terlalu lambat.
Ini adalah bentuk protes kita.
Agar pemerintah bijaksana dalam mengambil sikap untuk menyelesaikan kasus senjata pembunuh massal yang bernama Asap.
Kepala Biro Humas Pemerintah Daerah Jambi Johansah mengatakan, sejak ada titik panas, Satuan Tugas Kebakaran Hutan dan Lahan telah berusaha melakukan pemadaman.
Itu sebenarnya tim Satgas GAP itu sudah bekerja.
Sudah bekerja, memang kita lihat bahwa dengan kondisi alat yang terbatas, itu tidak bisa kita lakukan secara langsung padam tersebut.
Hingga Kamis kemarin, tingkat pencemaran udara di Jambi masih tinggi.
Pada pagi dan siang hari, kondisi udara berada di kategori antara tidak sehat sampai sangat tidak sehat.
Sementara di malam hari antara sangat tidak sehat hingga berbahaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan untuk mengetahui dampak kabut asap, kita sudah bersama koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Langsung dari Pekanbaru Riau.
Arman, selamat sore. Kabut asap akibat kebakaran hutan dan lahan ini sangat berdampak pada penurunan kesehatan warga.
Anda sudah berhari-hari di sana. Bagaimana kemudian dampak yang Anda rasakan hingga saat ini dan juga bagaimana kesehatan warga di sana?
Ya, Eva, memang betul sekali dampak kebakaran hutan dan lahan kemudian juga merambat kepada kabut asap yang terasa saat ini di Kota Pekanbaru.
Masih mengganggu kesehatan dari warga. Saya pun sendiri sudah hampir seminggu di sini sudah mulai terkena pilek dan juga radang tenggorokan, Eva.
Tapi sejauh ini dapat kami pantau, ini adalah salah satu posko kesehatan yang ada di Jalan Soekarno-Hatta, Kecamatan Marpoyan Damai, milik daripada Partai Keadilan Sejahtera.
Ini posko yang bisa dikatakan cukup ramai seperti itu.
Di sini mereka bukan hanya bisa mendapatkan pengobatan, mereka juga bisa berkonsultasi dengan tim medis.
Kemudian juga di sini disediakan aula apabila warga setempat juga membutuhkan pertolongan ataupun juga mereka dibutuhkan untuk menginap seperti itu.
Ini bisa diperlihatkan ini ramai, banyak sekali warga di sekitar sini yang sementara menunggu untuk mendapatkan pengobatan seperti itu.
Ya, mereka juga sebagian besar mengeluhkan sesak napas ataupun juga penyakit pada pernapasan seperti itu.
Sementara di bagian dalam sana ada banyak juga warga yang sedang mengantre ataupun juga menanti pemeriksaan oleh tim medis. Saya
Coba cek di dalam, ada tim medis yang sudah bersiap di sana, yang sudah standby.
Ya, seperti ini kondisinya Eva, cukup padat, cukup penuh.
Tapi petugas yang ada di sini juga sangat proaktif untuk membantu masyarakat yang akan membutuhkan pertolongan, terutama untuk bantuan kesehatan seperti itu.
Ruang pemeriksaan, obat-obatan juga sudah tersedia di sana. Masyarakat.
Dok, ini kan banyak sekali warga yang datang begitu, dok.
Kebanyakan apakah memang masih ada keluhan sesak napas atau mungkin sudah ada yang terdeteksi ISPA apa bagaimana?
Oh, ini kita semua pasien ini adalah baik rata-rata adalah ISPA.
Sangat banyak dari pagi tadi sampai sekarang ini penuh di depan. Memang pasien ISPA sesak nafas semua. Ini.
Boleh dilihat di tempat tidur kita nih ada anak yang lagi nafas sampai berbunyi.
Sudah ada yang kambuh asma sudah banyak.
Ibu hamil juga begitu, sampai tadi ada yang pingsan, bahkan kita berikan oksigen tadi.
Oke, ya, anak kecil juga banyak berarti.
Ini juga termasuk yang kena ISPA.
Yang di tempat tidur.
Oh, yang di tempat tidur.
Sudah periksa tadi dia kena ISPA, sampai nafasnya sudah berbunyi, kita wajib diasapkan beliau.
Orang tuanya ada nggak, dok?
Ibu bisa ngadap sini, Bu.
Ibu namanya siapa, Bu? Ida. Bu.
Wida, ini putranya udah berapa lama menderita sesak napas?
Udah 5 hari ini.
5 hari batuk, pilek.
Ini adiknya juga.
Berarti pada saat sesak napas, Ibu langsung ke sini untuk dibawa berobat begitu ya?
Iya, karena tadi malam saya lihat udah sesak kali kan, makanya pagi ini tadi saya bawa ke sini.
Ibu sendiri orang tua juga menderita?
Saya alhamdulillah enggak.
Alhamdulillah ke sayanya enggak, cuman ini yang dua ini yang kecil, anak saya yang ini terpapar.
Nah, di rumah Ibu sendiri apakah ada pendingin udara AC atau bagaimana, Bu?
Di rumah alhamdulillah saya ada AC di ruangan tidur, di kamar tidur.
Cuman di ruangan lain kan nggak ada, udah gitu.
Kita juga udah tutup semua pintu jendela, tapi masih kena juga.
Karena asapnya semalam itu pekat sekali memang.
Berarti Ibu di sini apakah akan menginap adiknya atau setelah mendapatkan pengobatan pulang lagi ke rumah?
Saya pulang, tapi nanti iya dokternya setelah hasil pemeriksaan.
Oke, kita ke dokter lagi, Dokter Rosalita.
Dok, selain sesak napas, apakah ada keluhan-keluhan lain yang dirasakan oleh warga?
Kebanyakan ya kita sesak nafas ya, bahkan sampai yang batuk itu ada bahkan sampai batuk berdarah.
Batuk yang sudah dahaknya itu berwarna kuning kehijauan, ada sudah bahkan ada yang warna kehitaman bercampur darah.
Pasien-pasien yang memang udah punya riwayat pernafasan, dengan adanya asap ini bertambah parah dia.
Oke, terutama kita sayangkan adalah ibu hamil ya.
Yang anaknya adalah dua, ibu dan janinnya.
Bahkan tadi pasien itu sampai pingsan, susah bernafas, dan janinnya itu gerakannya berkurang.
Jadi yang kalau kayak gitu kita kan hanya penanganan posko di sini ya.
Kita bantu dengan oksigen untuk penanganan lanjut.
Kita langsung ke rumah sakit.
Kalau kita bisa tanganin sini, kita tanganin di sini.
Nah dok, ini kan pasti banyak sekali padat sekali warga yang berobat.
Untuk obat-obatan sendiri, oksigen, apakah sejauh ini memadai atau bagaimana?
Sejauh ini obat-obat kita dibilang memadai tidak memadai juga.
Karena pasien kita banyak ya.
Untuk sekarang itu sementara terkontrol.
Tapi kita tidak tahu ke depannya.
Karena kan kita nggak tahu sampai kapan asap ini ada ya.
Lama-kelamaan stok kita bisa menipis juga soalnya.
Sejauh ini dok, pada saat berobat ataupun juga warga berkonsultasi,
Apa yang Dr. Rosalita sampaikan kepada masyarakat?
Supaya mereka ini bisa terjaga kesehatannya, tidak terjaga dari ISPA dan sebagainya.
Oke, untuk masyarakat semuanya.
Ini karena kita daerah Riau terutamanya ya, banyak kabut asap.
Eh,
Sebaiknya keluar itu memakai masker.
Standarnya adalah masker N95.
Itu memang untuk partikel debu asap.
Dan memang kalau dapat kurangi aktivitas di luar, untuk makan minumnya harus ditingkatkan ya.
Suplemen vitaminnya, makan minum-minumnya lebih bagus, lebih banyak lagi.
Karena memang kita sekarang adalah menjaga daya tahan tubuh kita jangan terkena penyakit.
Ibu, ini untuk anaknya putrinya Bu Ida, putranya gimana, Bu?
Apakah perlu dirawat di sini apa dirujuk?
Ini untuk sementara kita bantu dengan asap ya.
Kita asapkan, kita nebu.
Kalau misalnya ada perkembangan, nggak ada masalah lagi, nafasnya sudah oke normal, kita boleh pulangkan, melanjutkan obat minumnya aja lagi.
Tapi kalau memang masih lanjut bunyi nafasnya, ada masalah, kita mungkin rujuk ke rumah sakit lagi.
Sejauh ini sejak posko ini berdiri sudah berapa banyak pasien yang dirawat ataupun juga berapa banyak yang dirujuk begitu sejauh ini totalnya?
Totalnya saya kurang tahu berapa karena kita tidak mendata lebih baik berapa ya.
Karena kita ramai.
Dan tenaga kita juga sebenarnya kurang.
Jadi untuk terdata berapa itu nggak bisa kita pastikan berapa.
Yang jelas pasien yang untuk berapa yang dirujuk, berapa yang dirawat di sini nggak bisa kita berapa tak terhingga jatuhnya.
Baik, terima kasih Dokter Sa.
Iya, ini juga contoh salah satu warga yang mendapatkan pengobatan.
Salah satu putranya menderita ISPA di sini.
Tapi kita lihat hasilnya seperti apa.
Mudah-mudahan tidak ada hal yang berbahaya ataupun tidak perlu dirujuk ke rumah sakit.
Yang lebih besar begitu dan bisa dibawa pulang ke rumah seperti itu.
Jadi sejauh ini warga di sekitar Jalan Soekarno-Hatta, Kota Pekanbaru ini juga dihimbau agar supaya proaktif untuk memeriksakan kesehatannya.
Tadi juga saya sempat mengobrol bersama salah satu dokter di RSUD daerah.
Mereka menyampaikan bahwa warga tidak harus datang ke rumah sakit yang besar.
Tapi karena pemerintah provinsi melalui Dinas Kesehatan juga sudah mendirikan posko-posko kesehatan di berbagai tempat.
Bukan hanya posko milik pemerintah, posko milik swasta, posko milik.
Partai politik, posko apa pun itu bisa dilakukan atau bisa digunakan untuk menjadi tempat memeriksakan kesehatan ataupun juga mendapatkan pengobatan.
Karena memang sejauh ini seperti yang sudah kami pantau, memang keluhan sesak napas, kemudian juga meningkat menjadi ISPA.
Itu masih banyak ditemukan di sekitar Kota Pekanbaru akibat terdampak atau terpapar kabut asap, Eva.
Ya baik, cukup prihatin Arman melihat kondisi kesehatan warga yang sangat terganggu akibat kabut asap.
Dan juga.
Kebakaran yang ditimbulkan oleh kebakaran lahan dan hutan.
Apalagi kalau tadi Anda tunjukkan ke kita ini ada anak-anak kecil begitu ya yang terdampak paparan kabut asap ini.
Semoga kabut kebakaran lahan ini bisa segera diatasi dan juga bisa diatasi kabut asapnya.
Untuk sementara terima kasih Arman Helmi melaporkan langsung dari Pekanbaru Riau.